Pak ya, biar cepet sembuh.

Ya. Pok, Pok Fatima. Pok, Pok Fatima. Ada apa sih? Ini Bang, si Manap kecelakaan. Hah? Motornya sambar taksi.
Kecelakaan? Iya. Mati. Keadaannya sekarang bagaimana? Nggak tahu deh, Bang, bagaimana keadaannya.
Yang jelas sudah dibawa ke rumah sakit, masih kelenger lagi orangnya. Mati. Aduh, ngapa ta, Jos?
Terus lara toh? Lu tuh bego ngomong dari tadi mati-mati melulu. Nyari siapa toh, Mas? Pok Fatimah. Wow, Mbak Fatimah. Tadi pergi.
Sekarang begini aja deh, lu aja ke rumah sakit. Ke sana. Biar nanti kabarin Fatimah biar gua sama
Si Polo. Kalau gitu saya jalan duluan ya, Bang ya. Oh, iya.
Sepeda. Sepeda. Iya. Lah, mbok naik motor toh, Bang.
Ntar gua susul. Ya, ya. Ayo, ayo, Bang. Mana keluarganya Pak Manap? Saya istrinya, Pak Dokter. Begini ya Bu ya, Bapak sekarang belum sadar karena mengalami
Gegar otak yang cukup parah. Jadi Bapak harus dirawat dulu. Tapi boleh ditunggu.
Kan Pak Dokter? Oh, boleh, boleh. Nanti Pak Manap kita antar ke perawatan, Ibu boleh tunggu di sana.
Ah, nya malu-maluin. Biar aja Bang Mamat sendiri yang bilang sama si Titin.
Bener juga, Mat. Besok kalau si Titin kemari, lu bilang deh sama dia, lu jatuh cinta begitu, ya.
Loh, memangnya kenapa?
Si Titin kurangnya apa sih?
Nggak kurang apa-apa sih. Cuman aja nggak naksir.
Nggak naksir? Yang ini lu nggak naksir, yang itu lu nggak naksir.
Habis siapa yang lu taksir?
Udah deh, Nya, jangan ngomongin dia aja. Aja jadi pusing, puyeng tujuh keliling.
Eh, mau ke mana lu?
Mati. Terus lo kawin.
Jandanya.
Apa-apa. Bapak nggak apa-apa. Sidi takut, Mak. Jangan takut.